Hari ini 26 atau 27 Ramadan 1445 Hijriah.
Selamat datang dalam Kompas Petang hanya di Kompas TV.
Saya Tifa Solesa akan menyapa Anda nanti di paruh kedua program ini.
Namun untuk paruh pertama, Anda akan bersama Nilo Puspa.
Terima kasih, Tifal. Saudara, kita langsung mulai Kompas Petang.
Puncak arus mudik 4 hari jelang Lebaran.
Kendaraan padati ruas Tol Merak, Provinsi Banten.
Terpantau kemacetan mengular hingga 6,5 km dari gerbang tol Merak menuju pelabuhan.
Kemacetan di gerbang tol terjadi salah satunya karena banyak pemudik yang membeli tiket penyeberangan Pelabuhan Merak.
Saat ini, mayoritas plat nomor kendaraan terpantau berasal dari wilayah Jabodetabek.
Yang didominasi kendaraan pribadi roda.

Arus mudik Lebaran, Saudara, sudah diberlakukan sejak Jumat pagi dari Tol Cikampek.
Kilometer 72 hingga gerbang tol Kalikangkung, Semarang, Jawa Tengah.
Hingga Sabtu sore ini, gerbang tol Kalikangkung dipadati kendaraan pemudik.
Baik itu mobil pribadi maupun bus penumpang.
Petugas telah membuka semua gerbang tol untuk mengantisipasi menumpuknya kendaraan di gerbang tol.
Pemudik yang berhenti di bahu jalan menjadi salah satu penyebab terjadinya kepadatan arus lalu lintas.
Di tengah kepadatan arus di jalur one way, puluhan kendaraan pemudik berhenti di bahu jalan untuk beristirahat.
Polisi, saudara, masih memberlakukan buka tutup tempat peristirahatan di kilometer 8.
Yang menjadi salah satu titik penyebab kemacetan.
pemudik yang berhenti di bahu jalan menjadi salah satu penyebab terjadinya kepadatan arus lalu lintas
Kita bergeser ke Garut, Saudara.
Kepadatan arus lalu lintas ini juga terjadi di jalur mudik jalur selatan.
Jalan Nasional Limbangan Garut, Jawa Barat.
Jajaran Satlantas Polres Garut mulai memberlakukan one way atau buka tutup jalur.
One way dan pemendingan di jalur ini dilakukan di kawasan persimpangan Selawi.
Termasuk di sekitaran.
Dari jalur kendaraan, saudara, kita bergeser ke mudik menggunakan transportasi kereta api.
Kepadatan pemudik ini juga terjadi, saudara, di Stasiun Pasar Senen, Jakarta.
Hari ini tercatat ada lebih dari 26.000 pemudik yang berangkat dari Jakarta menuju ke sejumlah daerah.
Seperti Surabaya, Solo, dan juga Yogyakarta dari Stasiun Pasar Senen.
Manajer Humas PT KAI Daop 1 Jakarta, Ikhsan Henry Wintoko,
Menyebut bahwa hari ini hari Sabtu ini merupakan puncak dari arus mudik yang tertinggi.
Dengan total 47 ribu lebih pemudik berangkat menggunakan jasa angkutan kereta api dari

Dan data ini tercatat hingga 6 April pukul 2 siang hari ini.